Jadi di minggu ini khususnya di awal pekan ya, ada potensi IHSG itu menguat.
Ikan-ikan karang pun menyapa.
Bumbu yang meresap berpadu dengan lembutnya daging bebek berusia 3 bulan semakin cocok.
Susu cair, bubuk vla, dan air diaduk sampai merata.
Sekarang kan beda dengan dulu gitu kan.
Sehingga tidak ada lagi permasalahan di dalam pajak keluaran, pajak masukan, restitusi.
Oximeter kini bisa diperoleh dengan mudah.